Kita ke informasi lainnya, rencana penutupan Hotel Alexis di kawasan Ancol, Jakarta Utara pada Kamis malam tidak mendapat restu dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Anies bahkan akan menindak Wakil Kepala Satpol PP DKI Jakarta yang membuat surat edaran tanpa sepengetahuan dirinya.
Surat edaran Berkop Satpol PP DKI Jakarta terkait penutupan kegiatan usaha Alexis beredar.
Penutupan ini rencananya dilakukan Kamis lalu.
Namun pada Jumat siang, suasana di depan Hotel Alexis, Jakarta Utara tampak sepi.
Tidak ada aparat kepolisian atau Satpol PP yang bersiaga di depan hotel.
Rupanya, rencana penutupan Hotel Alexis tidak mendapat restu dari Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Anies menyatakan eksekusi penutupan seluruh usaha Hotel Alexis tidak perlu melibatkan ratusan petugas keamanan.
Anies memastikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak akan melakukan penertiban.

Menurut Anies, perlu penyamaan visi dengan anggotanya agar seluruh instruksi di bawah kendali Gubernur DKI Jakarta.
Anies bahkan akan menindak Wakil Kepala Satpol PP DKI Jakarta yang membuat surat edaran tanpa sepengetahuan dirinya.
Saya akan tertibkan dengan cara yang benar.
Dan saya akan disiplinkan.
Disiplinkan itu artinya bukan sanksi.
Disiplin itu artinya disamakan.
Saya kasih komando.
Saya arahnya begini, semuanya ikut arah itu.
Jadi disiplin kan artinya semuanya jadi sejalan.
Lantas ada sanksi, Pak, untuk kebocoran berkas itu, Pak?
Enggak, memang itu bukan dokumen rahasia kok.
Cuman kalau kedisiplinan organisasi belum ada perintah, jangan lakukan sesuatu.
Sementara itu, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono menyatakan siap memberikan pengamanan.
Jika nanti Pemprov DKI Jakarta benar akan merealisasikan rencana penutupan Hotel Alexis.